Menyambut masa tatanan normal baru,
Perusahaan angkutan daring Gojek resmi melakukan uji coba.
Pemakaian sekat pelindung pada armada GoRide.
Gojek meresmikan uji coba pemakaian sekat pelindung.
Untuk armada sepeda motor ojek online.
Di salah satu posko aman Gojek.
Tepat di seberang stasiun KRL Sudirman, Rabu pagi.
Sekat pelindung ini merupakan salah satu protokol.
Yang ditetapkan menyambut tatanan normal baru yang segera berlaku.
Sekitar 15.000 sekat disiapkan oleh Gojek.
Untuk armada sepeda motor mereka.
Sebelumnya, sekat pelindung ini sudah dipasang.
Di armada-armada kendaraan roda 4.
Pihak Gojek masih akan melakukan konsultasi.
Dengan berbagai pihak sebelum menetapkannya secara permanen.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia.
Diego Basro di kawasan Sudirman, Jakarta Pusat.
Selamat siang, Diego.
Diego, ini terkait dengan sekat pelindung.
Secara aturan dari Menhub ini kan dikatakan tidak wajib.
Nah, ini bagaimana para pengusaha atau penyedia jasa daring ojek online ini
Menanggapi adanya wacana mengenai pelindung pada armada mereka.
Dan mulai hari ini pantauan Anda.
Apakah sudah banyak yang menggunakan ini, Diego?
Ya, selamat siang Rizky.
Memang memasuki masa PSBB transisi.
Dan juga menyambut.
Tatanan normal baru yang nantinya akan segera diberlakukan.
Hampir semua sendi kehidupan harus beradaptasi.
Harus memiliki protokol-protokol kesehatan.
Untuk dapat tetap beraktivitas.
Di tengah wabah pandemi COVID-19.
Yang sedang melanda di seluruh dunia.
Dan juga khususnya di Indonesia dan Jakarta.
Di mana perusahaan-perusahaan harus beradaptasi.
Dengan menetapkan protokol-protokol kesehatan yang ada.
Untuk mengurangi resiko.
Penularan virus corona di tengah-tengah masyarakat.
Dan hal tersebut juga dilakukan oleh salah satu perusahaan angkutan online.
Di mana mulai hari ini mereka akan melakukan uji coba.
Terhadap salah satu protokol baru yang mereka kenalkan.
Yaitu partisi atau pelindung dari armada.
yang akan dikenalkan oleh driver driver mereka
Yang akan dikenakan oleh driver-driver mereka.
Ketika mereka beroperasi mengangkut penumpang-penumpang seperti biasanya.
Dan rencananya dalam masa uji coba ini akan ada sekitar 15.000 alat sekat pelindung ini.
Yang disediakan oleh Gojek kepada armada-armada sepeda motor ojek online mereka.
Untuk kemudian diuji coba oleh mereka.
Apakah sekat pelindung ini dapat terbukti secara efektif?
Dapat menangkal penyebaran COVID-19.
Dan juga secara keamanan mengemudi juga dapat diterapkan sehari-hari.
Sebelum nantinya sekat pelindung ini akan ditetapkan.
Dikenakan secara normal, secara permanen di masa pandemi ini.
Dan hingga saat ini kami masih melihat masih belum banyak gojek-gojek yang menggunakan sekat pelindung ini.
Karena mereka masih dalam tahap uji coba di mana ada sekitar 15.
Yang sampai saat ini masih didistribusikan oleh pihak Gojek kepada armada-armada mereka.
Untuk dilakukan uji coba.
Dan tahap uji coba ini sendiri masih bersifat fleksibel.
Karena pihak Gojek sendiri mengaku masih melakukan konsultasi terhadap beberapa pihak.
Baik dari mitra Gojek itu sendiri, dari para driver, kemudian masukan dari para pengguna.
Kemudian masukan dari KNKT maupun Kementerian Perhubungan.
Dan juga tentu tidak lupa.
Masukan dari Kementerian Kesehatan terkait sekat pelindung yang digunakan oleh Gojek.
Yang mulai diuji cobakan pada hari ini.
Oleh karena itu, berdasarkan konsultasi-konsultasi tersebut,
Maka nanti akan diterapkan lagi secara permanen sekat pelindung.
Seperti yang sebelumnya sudah dilakukan terhadap sekat pelindung di armada-armada kendaraan roda 4.
Yang dimiliki oleh Gojek.
Ya, kemudian untuk
Materialnya sendiri, ini untuk yang motor dan juga yang kendaraan mobil dari Gojek.
Ada perbedaan material.
Atau seperti apa sih bentuknya?
Diego sudah lihat di sana?
Ya, Rizky, material yang digunakan dalam armada roda 4 maupun roda 2.
Yang dimiliki oleh perusahaan angkutan online Gojek ini memiliki materi yang kurang lebih sama.
Keduanya terbuat dari bahan plastik.
Dan diproduksi langsung oleh perusahaan Gojek itu sendiri.
Yang kemudian nantinya akan didistribusikan ke seluruh Indonesia.
Namun diprioritaskan ke daerah-daerah atau kota-kota besar.
Yang memiliki angka penularan virus corona itu cukup tinggi.
Seperti di Jakarta dan juga di Jawa Timur.
Dan berdasarkan pantauan yang kami lakukan bahwa sekat pelindung ini berbentuk plastik.
Dan pengenaannya itu seperti tas ransel yang dikenakan oleh para driver ojek online.
Sehingga dapat memisahkan antara pengemudi dan juga para pengguna.
Sehingga diharapkan dengan menggunakan pelindung plastik ini.
Maka resiko penularan dari virus corona ini dapat dikurangi.
Atau bahkan dapat dihilangkan sama sekali.
Mengingat penularan dari COVID-19 ini sendiri merupakan seperti yang kita ketahui.
Dari persebaran droplet dari satu manusia ke manusia yang lain.
Sehingga diharapkan sekat pelindung ini dapat mengurangi adanya potensi.
Penyemprotan droplet dari satu manusia ke manusia lainnya.
Ya baik, Diego Basro, terima kasih atas laporan Anda dan selamat kembali bertugas.